Masih seputar letusan Gunung Sinabung,
Beredar video amatir sejumlah pelajar sekolah yang panik ketika terjadi letusan.
Siswa sekolah dasar di Kabupaten Tanah Karo, Sumatera Utara.
Panik dan berhamburan keluar dari gedung sekolah saat terjadi erupsi Gunung Api Sinabung.
Kepanikan saat letusan Gunung Api Sinabung.
Tidak hanya dirasakan masyarakat yang tinggal tidak jauh dari kawasan Gunung Api Sinabung.
Sejumlah pelajar sekolah dasar yang berada jauh dari Gunung Api Sinabung.
Juga mengalami kepanikan yang sama.
Saat terjadi letusan Gunung Api Sinabung.
Para siswa ini langsung berhamburan keluar dari ruang kelas.
Dan berlarian menuju ruas jalan.
Letusan dan semburan debu dan material Gunung Api Sinabung.
Dengan tinggi kolom lebih kurang 5.000 meter ini terlihat jelas hingga ke kota Medan.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.